Sumarlan hanya bisa berbaring di kamar lantai dua ruko.
Yang dijadikan tempat usaha konveksi.
Di Jalan Soekarjo, Wiryo Pranoto, Gambir, Jakarta Pusat.
Mantan pekerja konveksi ini memiliki berat badan mencapai 200 kg.
Pria berusia 55 tahun ini tak lagi mampu berjalan.
Selama 3 tahun terakhir, ia hanya bisa berbaring di kamar.
Akses ruko yang sempit dan dipenuhi alat-alat konveksi.
Membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan melakukan evakuasi pada Kamis siang.
Petugas terpaksa memotong pintu dan pegangan tangga.
Agar memudahkan proses evakuasi.
Kita mendapati laporan bahwa ada pria obesitas.
Bapak Sumarlan usia 55 tahun.
Bobot kurang lebih 200 kilo.
Evakuasi yang memang cukup sulit.
Karena memang akses dari lantai 2 itu emang agak sulit.
Makanya dari itu kita.
Agak potong sedikit untuk pintu kamar.
Setelah itu baru kita berhasil keluarkan.
Dengan cara menggunakan tandu basket.
Salah seorang pekerja konveksi mengatakan.
Awalnya pria tersebut sempat bekerja selama 20 tahun di tempat konveksi ini.
Namun karena kondisi kesehatan menurun,
Ia meminta dipulangkan ke kampung halamannya di Purwodadi, Jawa Tengah.
Tadinya kan udah sakit.
Sudah lumayan lama ya Pak ya.
Karena mau dijemput saudaranya itu nggak mau.
Karena anaknya kerjanya di Jakarta ini juga gitu.
Cuma bapak sama anaknya yang di sini.
Mamanya kan udah meninggal yang 2 tahunan yang lalu lah.
Jadi itu nggak mau pulang gitu, dijemput saudaranya.
Mau tinggal sama anaknya di sini.
Nah, untuk sekarang itu udah parah.
Nggak bisa jalan, minta pulang.
Terus, Pak. Terus.
Setelah berhasil dievakuasi keluar kamar,
Pria tersebut kemudian langsung dibawa keluarga ke kampung halaman.
Menggunakan mobil pribadi.